Gara-gara kesal tak disapa dengan gelar dokter yang dimilikinya, seorang oknum dokter memukul hingga menjambak rambut seorang pelayan wanita di sebuah restoran di Bali.
Akibatnya rambut wanita tersebut rontok. Pegawai restoran Karen's Diner di Badung, Bali ini jadi korban kekerasan pelanggan yang kesal karena
Merasa tak dihormati. Dikutip dari cnnindonesia.com, peristiwa terjadi pada Minggu sekitar pukul 14.58 waktu Indonesia Tengah. Pelaku yang merupakan seorang oknum dokter ini memukul hingga menjambak rambut korban hingga rontok.
Sementara kepada Detikcom, Ketua Bidang Hukum Pembelaan dan Pembinaan Anggota Ikatan Dokter Indonesia Beni Satria mengungkapkan dalam aturan mana pun tak ada kewajiban memanggil seorang dokter tetap dokter, baik saat praktik maupun di luar praktik.
Kapolsek Kuta Utara Kompol Imade Pramastia mengatakan pelanggan yang dimaksud sudah dipanggil untuk diperiksa Kamis ini. Pelaku pun akhirnya meminta maaf.
Dengan ini saya meminta maaf yang sedalam-dalamnya.
Kepada pihak Rans dan secara khusus kepada Dirjen A.
Mudah-mudahan ini tidak terulang lagi dan ini menjadi pelajaran untuk saya untuk bisa menahan emosi, mengontrol.